Penyebaran wabah virus corona yang semakin meluas di Indonesia membuat atlet basket Indonesia Abraham Wenas tergerak untuk melakukan aksi sosial.
Rookie of the Year atau pemain pendatang baru terbaik di musim kompetisi IBL 2017-2018 ini melelang dua jersey miliknya untuk membantu usaha penanganan wabah virus corona.
Prestasi dan catatan statistik Abraham Wenas di tahun pertamanya bergabung di kompetisi IBL membuatnya dianugerahi gelar Rookie of the Year atau pemain pendatang baru terbaik 2018.
Penyebaran wabah virus corona yang juga mengakibatkan terhentinya musim kompetisi IBL tahun ini ternyata membuat jiwa sosial pemain Amartha Hangtuah berusia 24 tahun ini tergerak.
Cara yang ditempuh adalah dengan melelang dua jersey miliknya untuk donasi melawan virus corona.
Karena dua jersey itu yang udah nggak diperjualbelikan.
Jadi mungkin kalau misalnya mau lelang yang Amartha yang ungu sekarang, kan bisa aja ada yang masih jual gitu kan.
Jadi kayaknya kurang wow gitu lah.
Jadi jual yang dulu-dulu aja deh.
Kan udah nggak ada yang jual gitu.
Jadi lebih berkesan aja sih.
Terus yang pertama kan juga jersey waktu dapat Rookie of the Year ya.
Terus ada tanda tangannya Kinan Palmore juga, pemain asingnya Hang Tuah yang dulu.
Nggak mungkin dong dia datang lagi ke sini buat tanda tangan doang.
Jadi ya itu juga berkesan sih.
Yang putih itu lakunya 4,1.
Terus yang kuning 3,2 juta gitu.
Dari lelang dalam waktu 3 hari,
Dua jersey milik Wenas ditambah donasi dari para penggemarnya.
Akhirnya terkumpul dana sebesar 9,5 juta rupiah.
Seluruh dana tadi didonasikan lewat kampanye gerakan kitabisa.com.
Kemarin yang saya lihat sih udah berapa masker gitu dikeluarin.
Terus juga sempat beli buat peralatan medis juga gitu.
Jadi transparansi sih.
Jadi kelihatan apa aja dana yang keluarin, berapa berapanya.
Dikasih detailnya juga nominalnya.
Jadi ya terpercaya sih harusnya.
Oh ya, kemarin juga sempat dibuat beli vitamin untuk abang-abang ojol gitu lah.
Orang yang kerja-kerja gitu. Jadi.
Banyak sih macamnya, bukan cuma buat medis ya.
Jadi kayak vitamin buat orang-orang yang nggak WFH gitu kan.
Di tengah penyebaran wabah virus corona yang semakin meluas,
Aksi yang dilakukan Abraham Wenas menunjukkan apa.
Apa pun kontribusi yang dapat kita berikan akan sangat berarti.